Terima kasih Anda masih bersama kami di Kompas Pagi, Saudara.
Polisi menangkap pelaku pemalakan bertopeng yang meresahkan warga di Palembang, Sumatera Selatan.
Dari tangan pelaku, polisi menyita barang bukti topeng dan senjata tajam.
Pelaku ditangkap tak jauh dari rumah neneknya di kawasan Seberang Ulu 1 Palembang.
Pelaku ditangkap tak lama setelah memalak pegawai toko es krim.
Setelah dilakukan penggeledahan, polisi turut mengamankan barang bukti dari rumah nenek pelaku berupa topeng Spiderman.
Dan senjata tajam yang digunakan pelaku saat beraksi.